Tapi kita akan bergabung ke PKS, nampaknya tengah digelar konferensi pers.
Sana boleh kita tampilkan langsung ke DPP PKS.
PKS konsisten untuk terus memperjuangkan aspirasi masyarakat yang menginginkan adanya perubahan kepemimpinan nasional.
Secara demokratis dan konstitusional pada pemilihan presiden tahun 2019.
Karena judulnya Ganti Presiden 2019, tentu kami tidak menghadiri deklarasi yang baru saja terjadi di sore tadi, menjelang malam.
Yang kedua, Partai Keadilan Sejahtera terus mengawal hasil rekomendasi Ijtima Ulama.
Sampai detik-detik terakhir kita akan terus mengupayakan agar.
Hasil ijtima ulama itu bisa diterima secara maksimal oleh koalisi yang kita bangun.
Dan kita terus mengkomunikasikan hasil komunikasi tersebut kepada para ulama yang tergabung dalam khususnya GNPF Ulama.
Karena memang Ijtima Ulama ini diselenggarakan oleh GNPF Ulama.
Tapi kita juga berkonsultasi dengan ulama-ulama yang lainnya, para kiai, para habaib, dan tokoh-tokoh nasional lainnya.
Sebagai partai politik kami sudah berusaha maksimal memperjuangkan hasil rekomendasi Ijtima Ulama.
Dan karena keterkaitan keterbatasan waktu dan juga keterbatasan yang disediakan dalam peraturan perundangan.
Maka kami harus segera mengambil keputusan politik.
Yang ketiga yang menjadi kerangka kita dalam mengambil keputusan.
PKS telah memutuskan untuk memberikan dukungan kepada calon presiden Bapak Prabowo Subianto.
Dan calon wakil presiden yang akan disepakati bersama mitra koalisi dalam waktu-waktu yang dekat sekali.
Hitungannya detik-detik dari sekarang, menit ke menit, jam ke jam.
Akan kita umumkan.
Tentu secara kode etik kita tidak mungkin secara sepihak mengumumkannya sendiri.
Dan tentu saja yang sangat patut adalah dalam bentuk kebersamaan dengan calon dan wakil calon presiden yang akan diumumkan nantinya.
Inilah hasil maksimal yang kami dapat ikhtiarkan.
Dan mohon doa, dukungan.
Untuk menghasilkan pemimpin yang lebih baik di masa yang akan datang.
Demikian keterangan yang bisa kami sampaikan.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi pengantar ya sebelum pada waktunya.
Betul-betul kita umumkan calon presiden dan sekaligus wakil presidennya pada waktu yang dekat ini.